Masalah pertanian mulai menjadi fokus para inovator.
Kecanggihan teknologi dianggap bisa membantu para petani dalam meningkatkan produktivitas lahan.
Bayangkan ketika kita bisa menyulap angka-angka ini menjadi data berguna bagi para petani.
Itulah yang coba dilakukan oleh perusahaan bernama CI Agriculture.
Menggunakan sistem manajemen berbasis analisis, mulai dari cuaca, sensor tanah, citra satelit, hingga drone.
Data masuk diolah dan disulap menjadi sebuah rekomendasi.
Salah satunya, antisipasi ketika serangan hama datang.
Serangan terakhir, dan kita bisa melihat daerah serangannya di mana aja dan jenis-jenisnya seperti apa.
Dan kita juga bisa tracking riwayatnya pada masa tertentu, apa yang dia lakukan.
Saprotan apa, jenisnya apa, dosisnya berapa.
Selain menggunakan bantuan nanosatelit untuk menangkap gambar area lahan bekerjasama dengan planet.com,
CI juga membuat aplikasi bernama Hara untuk berkomunikasi sekaligus menarik data dari lapangan.
Aplikasi ini jadi bekal utama seorang penyuluh, petugas penyuluh lahan ke lapangan.
Ketemu petani, melihat lahan.
Dia bawa ini sebagai alat utama buat data masuk ke seluruh sistem monitoring.
Dia datang ke salah satu lahan, dia bisa jalan di pinggir pematangnya.
Sepanjang dia berjalan di pinggir pematang, poligonnya akan terbentuk.
Lahan yang nggak ketahuan luasnya, posisinya di mana jadi ketahuan.
Dari posisi ini kita tahu luasnya, tahu cuacanya, tahu ketinggiannya, tahu elevasinya, irigasinya, dan seterusnya.
Agriculture mengklaim telah melakukan uji coba pada area lahan di wilayah Lampung.
Melibatkan 1.300 petani selama 3 musim, hasilnya seperti ini.
Karena yang kita beritahu kepada mereka atau rekomendasikan melalui PPL itu.
Kalau ada hama, mereka treatment dengan apa.
Masa tanam itu kapan?
Window untuk harvesting itu kapan?
Sehingga kita tahu perilaku petani terhadap lahan tersebut.
Meski terdengar efektif, sebagian aktivitas canggih ini masih sebatas uji coba.
Bahkan beberapa peralatan masih berupa

Perubahan cuaca ekstrim pada tahun 2030 diprediksi akan berimbas pada penurunan drastis produksi pertanian di berbagai kawasan dunia.
Kehadiran smart farming berbasis data diharapkan bisa membalikan prediksi.
Sekaligus membuat bumi terus hijau dan produktif.
Radinata Prawira, Jakarta.